Meski dipastikan tidak bisa menggunakan dana APBN.
Pemerintah Kota Surabaya tetap ngotot untuk segera merealisasikan
Proyek transportasi massal atau tram pada awal tahun depan.
Pemkot berencana akan bekerja sama dengan swasta.
Proyek nostalgia transportasi massal tram.
Terus diupayakan oleh pemerintah kota Surabaya untuk terrealisasi.
Hal ini menyusul adanya lampu hijau dari pemerintah pusat.
Agar pemerintah kota Surabaya menggunakan pembiayaan kerja.
Sama pemerintah dengan badan usaha atau KPBU.
Diharapkan awal tahun ini pemerintah kota Surabaya bersama tim ahli.
Dari sejumlah universitas akan melakukan market sounding.
Untuk mengetahui berapa banyak investor yang berminat.
Untuk mengikuti proses lelang proyek tersebut.
Saat ini seluruh kajian tentang proyek tram ini sudah rampung.
Pemerintah Kota Surabaya sendiri berupaya agar dalam market sounding nantinya.
Banyak investor yang ikut dalam lelang.
Dengan banyaknya investor yang mengikuti lelang.
Maka akan semakin baik untuk proyek tersebut.
Di tahap selanjutnya yaitu tahap market sounding.
Itu dapat disampaikan ke para pihak yang kita perkirakan berminat.
Berinvestasi. Minat. Berarti nanti market sounding lagi?
Iya, kan berbeda dengan zaman dulu. Oh, diulang lagi, Pak.
Situasi sudah berbeda, hitungan sudah berbeda.
Gitu. Disampaikan lagi sambil mengukur ini berapa nih yang berminat gitu.
Proyek tram sendiri akan memakan biaya.
Hingga 2,4 triliun rupiah dengan trayek mulai Terminal Joyoboyo.
Hingga Jalan Raja Wali Surabaya.
Namun jika proyek yang dijalankan oleh pemerintah kota Surabaya ini berjalan mulus.
Tidak menutup kemungkinan proyek ini akan diperluas.
Hingga terkoneksi dengan Bandara Udara Juanda, Surabaya di Sidoarjo.
Wahyu Pratama, Surabaya.